Kami Dr. Agus Dwi Susanto, langsung saja kita sapa. Selamat sore dokter, apa kabar? Selamat sore, Mak. Terima kasih. Ya, dokter sehat ya, baik, alhamdulillah. Sehatlah. Ya, alhamdulillah. Nah, dokter, ini sudah ada pertanyaan yang kita kumpulkan dari warganet sudah.
Siap. Baik, kita ke pertanyaan pertama.
Pada hari ini yang diajukan dari media sosial Twitter.
Dokter, apa yang dirasakan orang tanpa gejala ketika positif COVID-19?
Dan apakah ketika orang dirawat karena COVID-19
Ini bisa jadi pelupa dan pendengarannya kurang karena obat.
Oke, terima kasih ya.
Jadi kalau yang namanya orang tanpa gejala.
Yang positif COVID.
Itu betul-betul orang tersebut itu tidak ada gejala sama sekali. Ya.
Memang dari laporan-laporan yang ada di berbagai penelitian di luar negeri.
Itu bervariasi jumlah orang OTG yang ada di populasi ya.
Ada yang bilang 4%, ada yang bilang 10%.
Bahkan ada yang beberapa laporan di Eropa itu ada yang 70% itu OTG.
Jadi orang-orang tersebut positif COVID.
Tetapi tidak ada gejala sama sekali yang dirasakan.
Jadi seperti orang normal aktivitasnya, nggak ada keluhan.
Sebenarnya seperti itu ya.
Terus yang menyangkut pertanyaan yang kedua ya.
Satu pertanyaan tadi, dua pertanyaan itu sebenarnya. Iya.
Yang kedua adalah.
Bagaimana kalau orang yang dirawat, apakah bisa terjadi pelupa ya?
Yang laporan data seperti itu belum pernah ada.
Belum pernah saya baca.
Bahwa orang-orang yang dirawat itu bisa.
Mengalami pelupa karena penggunaan obat ya.
Dari protokol yang diberikan di Indonesia.
Obat-obat yang ada itu.
Tidak ada yang memiliki dampak kepada sistem saraf yang berhubungan dengan pelupa.
Jadi data-data menyangkut masalah tersebut itu tidak ada sejauh ini.
Berarti memang tidak ada kaitannya begitu ya sejauh ini dokter ya.
Dan tidak ada juga obat yang bisa mempengaruhi pendengaran begitu ya.
Untuk obat yang digunakan pada COVID ya.
Kalau untuk obat-obat yang lain yang mengganggu pendengaran itu ada.
Tapi bukan obat untuk COVID.
Oke, benar. Berarti bukan untuk COVID begitu ya?
Oke, pertanyaan selanjutnya.
Dokter, hari ini juga dari media sosial Twitter.
Dokter, beredar rumor siapa pun yang meninggal di rumah sakit
Bakal dimakamkan sesuai prosedur COVID.
Walaupun bukan pasien COVID. Apakah betul?
apakah betul apakah betul
Ya, kenapa alasannya?
Ya, tentunya ini rumor yang tidak betul ya.
Jadi semua pasien yang masuk rumah sakit dan meninggal.
Itu harus dipastikan dulu apakah dia COVID atau tidak.
Atau dia masuk kategori probable.
Kalau dalam kriteria WHO.
Atau dia masuk kriteria suspek.
Kalau masuk dari tiga kriteria itu.
Maka protokol di dalam.
Pengurusan jenazah sampai meninggal dimakamkan.
Itu sesuai dengan protokol COVID.
Karena memang tiga kriteria itu yang dipakai.
Yaitu pasien positif COVID.
Dan pasien suspek COVID.
Kalau Indonesia suspek itu PDP ya.
Jadi tiga kriteria itu.
Kalau tidak masuk.
Dia tidak bisa dimakamkan dengan protokol COVID.
Kalau selama ini yang berlaku.
Jadi kalau misalnya masuk rumah sakit, meninggal.
Tidak terbukti masuk salah satu dari tiga itu.
Dia dimakamkan dengan cara biasa.
Oke, baik. Terima kasih Dokter Agus.
Dan langsung kita ke pertanyaan selanjutnya hari ini.
Ini juga dari media sosial Twitter begitu.
Dokter, apakah humidifier ini dapat membunuh virus di suatu ruangan?
Ini mungkin maksudnya air purified ya.
Pembersih ruangan ya.
Pembersih udara ruangan ya.

Jadi memang.
Itu tujuannya adalah untuk membersihkan ruangan dari partikel-partikel.
Sampai virus bakteri yang ukurannya sangat kecil.
Ya, dia sebagai suatu pembersih udara ruangan dari partikel maupun bakteri dan virus-virus dan jamur.
Hanya saja partikel yang bisa difiltrasi oleh alat tersebut adalah partikel-partikel yang berukuran.
Sampai dengan 0,3 mikron.
Ya. Jadi 0,3.
3 mikron itu adalah kapasitas maksimalnya.
Nah, sedangkan kita ketahui virus COVID-19 ini ukurannya lebih kecil dari 0,3 mikron.
Dari berbagai literatur, virus COVID-19 ini ukurannya di bawah 0,3 mikron.
Itu bervariasi di laporan antara 50 mikron sampai antara 0.
Dia ukurannya nano ya, nanometer ya.
Istilahnya.
Jadi ukurannya adalah antara 50 sampai 200 nanometer.
Jadi kalau dimikronkan ya sekitar 0,125 mikron sampai 0,2 mikron.
Artinya dia di bawah 0,3 mikron.
Jadi air purifier yang ada tidak bisa memfiltrasi virus COVID-19 ini.
Jadi itu mesti diperhatikan karena ukuran diameter virusnya jauh lebih kecil dibanding kemampuan filtrasi dari humidifier atau air purifier tersebut.
Baik dokter, ini pertanyaan terakhir kita pada segmen Dokter Menjawab kali ini.
Pertanyaan ini datang dari media sosial Twitter juga begitu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Dokter, saya mau bertanya.
Berapa persen kemungkinan ibu hamil yang positif COVID-19 ini bisa menularkan kepada janin yang ia kandung?
Mohon penjelasannya, dokter.
Jadi perlu diklarifikasi bahwa seorang ibu hamil positif COVID itu tidak bisa menularkan secara langsung kepada janin yang dikandungnya. Ya.
Karena tidak ada bukti sampai saat ini penularan COVID-19 lewat transplasenta, artinya lewat pembuluh darah yang masuk di dalam rahim.
itu belum ada bukti

Ada adalah ketika seorang bayi lahir.
Dari seorang ibu yang hamil.
Kemudian dia langsung terinfeksi dari ibunya.
Pada saat proses persalinan.
Atau pada saat dia dioperasi misalnya.
Itu bisa terjadi.
Dari seorang yang positif kepada bayinya.
Nah, mengenai berapa persen dari seorang bayi yang positif.
Itu bisa terjadi.
Di antara ibu-ibu hamil.
Yang melahirkan tersebut.
Sampai sejauh ini datanya memang belum ada secara global.
Tetapi kalau pengalaman.
Di rumah sakit.
Tempat saya bekerja, yaitu rumah sakit rujukan COVID di Jakarta.
Bayinya itu bisa terinfeksi dari ibunya sehingga dia menjadi positif.
Itu data yang ada.
Oke, baik. Terima kasih dokter spesialis paru, Dr. Agus Dwi Susanto.
Sudah bergabung bersama kami hari ini di segmen Dokter Menjawab.
Terima kasih, dokter.
Nah, bagi Anda yang masih memiliki pertanyaan terkait COVID-19,
Ayo, Anda bisa mengirimkan pertanyaan dengan mention akun Twitter kami di
@cnniddaily atau komentari unggahan kami di laman Instagram.
@cnnindonesia TV dengan menambahkan tagar warganet kepo COVID-19.
Kami tunggu pertanyaan Anda.